Halo, terima kasih Anda masih di CNN Indonesia News Report.
Tempat wisata Kota Tua ternyata menjadi salah satu tempat favorit di Jakarta masih loh untuk berlibur bersama keluarga.
Dan hingga pukul 9 pagi tadi tercatat sudah lebih dari 2.500 orang yang mengunjungi tempat ini.
Halaman Taman Fatahillah penuh dengan warna-warni sepeda ontel yang dikendarai oleh para pengunjung wisata Kota Tua.
Sepeda ontel ini memang biasa disewakan untuk pengunjung sambil menikmati pemandangan bangunan tua peninggalan Belanda.
Yang bisa dilihat di sekitar halaman Fatahillah.
Para pengunjung tidak hanya datang dari Jakarta, tapi juga luar Jakarta untuk berwisata dan juga mengajarkan anak tentang Museum Wayang dan Museum Jakarta.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia nih, Lady Malino di Kota Tua.
Lady, selamat siang. Sudah keliling sepedaan ke mana saja? Dan apa saja yang daya tarik wisata yang disajikan oleh pengelola Kota Tua di suasana libur Natal dan juga Tahun Baru ini, Lady?
Ya Hanum, tentunya di siang hari ini saya sudah mengitari sekitar halaman Fatahillah. Tentunya Anda juga harus ikut ke sini.
Karena kalau kita lihat kenapa wisata Kota Tua ini selalu penuh di saat libur.
Karena kalau saya lihat ya dari pengamatan saya karena menawarkan paket iri.
Iri kalau saya singkat, I yaitu Instagramable, dan juga R itu rekreasi dengan harga yang murah, dan I satu lagi yaitu ikut tahu sejarah.
Kenapa tahu sejarah?
Karena kalau kita lihat di belakang saya, jika Anda mengitari halaman Fatahillah ataupun halaman Kota Tua ini, Anda paling tidak mendapatkan 4 spot.
Dan juga Anda bisa mengunjungi ada setidaknya 3 museum yang ada di daerah sini.
Salah satunya itu di belakang saya, ini adalah Museum.
Museum Sejarah Jakarta yang banyak menyimpan sejarah ibu kota Jakarta.
Anda bisa masuk ke sini dengan harga yang sangat murah, yaitu Rp5.000 saja per orang, dan anak-anak yaitu sekitar Rp3.000 dan juga Rp4.000.
Dan kalau kita lihat bangunan tua ini juga dibangun dengan desain ala Belanda, bahkan ini juga dikabarkan mirip dengan bangunan Istana Dam yang ada di kota Belanda.
Jadi bagi Anda tidak perlu jauh-jauh ke kota Belanda karena ternyata di Jakarta sendiri memiliki duplikatnya.
Kita bergeser sedikit, saya ajak Anda untuk mengitari 360 derajat gedung Fata, maksud saya di sekitar Kota Tua.
Di belakang saya kalau tadi sudah ada Museum Sejarah Jakarta, saat ini di belakang saya yaitu Museum Wayang yang juga bisa Anda kunjungi di dalam museum ini.
Anda bisa mengunjungi dan juga melihat bagaimana koleksi wayang. Ada lebih dari 400 wayang dari berbagai daerah yang ada di Indonesia maupun mancanegara yang dipamerkan.
Dan juga Anda bisa ikut masuk dengan harga yang sangat ekonomis.
Jika Anda sudah lumayan capek begitu berkeliling di kawasan Kota Tua, bisa beristirahat ke kafe dengan nuansa tetap nuansa tempo dulu begitu dan juga ala Belanda di kawasan ini yang juga sangat instagramable bagi Anda bersama keluarga untuk mengambil gambar.
Ini satu lagi putaran yang bisa saya tunjukkan kepada Anda.
Tadi sudah ada museum.
Sejarah Jakarta, Museum Wayang, dan terakhir ini di belakang saya Museum Seni Rupa dan juga Keramik yang juga menampilkan bahwa di museum ini tidak hanya memiliki tapi juga merawat dan meneliti keramik-keramik yang juga ada di Indonesia dan juga mancanegara.
Tidak hanya itu, kita lihat juga banyak para pengunjung mengendarai sepeda ontel yang mereka sewa hanya dengan harga Rp20.
Rupiah saja per 30 menit dan ini bisa ganti-gantian dengan teman-teman Anda.
Jadi sangat seru sekali itu tadi mengapa saya bilang sangat irit juga.
Jadi jika Anda memiliki uang 50.000, Anda bisa menyewa sepeda ontel dan juga mengunjungi museum-museum yang ada di sekitar kota tua ini.
Hanum tertarik untuk ke sini bersama saya?
Aduh Lady, paket irinya benar-benar bikin saya iri untuk segera nyusul ya.
Lady, jangan lupa kalau udah capek langsung pulang dari pagi soalnya.
Terima kasih, Lady.